Korban tragedi Kanjuruhan masih dalam kondisi kritis, tiga di antaranya masih menggunakan bantuan alat pernafasan di Rumah Sakit Saiful Anwar, Malang.
Hingga Rabu sore, kondisi 5 orang itu masih dalam pantauan tim dokter.
Kelimanya mengalami multitrauma, di antaranya luka organ dalam dan patah tulang.
Selain 5 orang yang dalam kondisi kritis, 4 korban lainnya kini sudah dipindahkan ke ruang perawatan biasa.
Total korban luka yang saat ini masih dirawat di Rumah Sakit Syaiful Anwar Kota Malang berjumlah 9 orang.
Di ICU sekarang masih merawat yang kritis ada 5 pasien, yang kondisinya berat memakai alat bantu nafas sekarang masih ada.